Saja selesai melaksanakan serangkaian kegiatan persiapan pengamanan pertandingan sepak bola ya, Piala AFF hari ini akan berhadapan Indonesia melawan Vietnam. Kita telah melaksanakan kegiatan tactical wall game, dilanjutkan dengan apel. Jumlah personil secara keseluruhan gabungan TNI, Polri, dan pemerintah.